Menyebarkan bau harum, dan Cakra adalah dewa yang melihat.

sistem peradilan dan pemerintahan pada saat itu
Sendiri. Sistem peradilan dan pemerintahan pada saat itu menjadi kaki tangan penjajah daripada pengayom rakyat. Lembaga penuntutan hadir pada 18 April 1827. 1 Mei 1848 diberlakukannya organisasi peradilan dan kebijaksanaan justisi. Sejak itulah dikenal Officier van Justitie, yakni penuntut umum bagi golongan Eropa dan kelompok yang dipersamakan. Procureur.

Mengabdikan diri bagi nusa dan bangsa. Karena situasi dan kondisi keamanan di ibu kota yang disebabkan oleh pengacauan serdadu-serdadu Belanda.
Dan sudah membahayakan aparatur pemerintahan Republik Indonesia.
maka sekitar penghujung desember seribu sembilan ratus empat puluh
Kantor Kejaksaan Agung dipindahkan ke Cirebon dan bertempat di salah satu ruangan kantor Kejaksaan Cirebon.
Januari 1946, Presiden dan Wakil Presiden hijrah ke Yogyakarta diikuti instansi lain, termasuk kejaksaan yang telah berada di Cirebon.
Di Yogyakarta, kantor kejaksaan bertempat di Bruderan atau asrama para pendeta Katolik di Jalan
Pada masanya, Mr. Kasman Singodimejo juga mengeluarkan instruksi penting bagi perkembangan eselonisasi dan tata kerja kejaksaan.
Antara lain dikemukakan.
Bahwa susunan kejaksaan di Jawa dan Madura untuk sementara terdiri dari Kejaksaan Agung.
Sebagai pusat yang langsung memimpin kejaksaan-kejaksaan di bawahnya.
Mr. Kasman Singodimejo menjadi Jaksa Agung kedua sampai pada tanggal 6 Mei
Beliau diberhentikan karena pengangkatannya sebagai Kepala Urusan Kehakiman dan Mahkamah Tinggi pada Kementerian Pertahanan.
ketua ketua ketua dan wakil ketua di jaksa agung di bisnis ini
diisi di bagian merata dan diperhatikan sebagai kejaksaan kejaksaan agung
Disebutkan bahwa Jaksa Agung karena jabatannya menjadi Jaksa Tentara Agung.
Dan dalam penutup pasal 21 disebutkan bahwa ketua, wakil ketua, anggota-anggota, jaksa, serta panitera pengadilan tentara.
Yang bukan opsir tentara.
Oleh Presiden.
Diberi pangkat militer sesuai dengan kedudukannya masing-masing.
Dalam peraturan pemerintah ini,
Diputuskan dan ditetapkan peraturan tentang pangkat jaksa yang tercantum dalam pasal 1 ayat 5 dan 6.
Yakni Jaksa Tentara Agung diberi pangkat serendah-rendahnya.
Jenderal Mayor, dan jaksa tinggi tingkat 1 diberi pangkat serendah-rendahnya kolonel.
Pasal 2 ayat 3 dan 4, yakni jaksa tentara diberi pangkat serendah-rendahnya.
Mayor, dan jaksa tentara pengganti diberi pangkat serendah-rendahnya mayor.
Mr. Tirtawinata dilantik sebagai Jaksa Agung ketiga.
Bertempat di Malang pada tanggal 17 Februari 1900.
Presiden menetapkan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 1995.
Tentang susunan dan kekuasaan Mahkamah Agung dan Kejaksaan Agung yang diumumkan pada tanggal 3 Maret 1945.
Dalam pasal 1 ayat 2 disebutkan bahwa susunan Kejaksaan Agung
Terdiri dari satu jaksa agung dan beberapa jaksa tinggi yang diangkat dan diberhentikan oleh presiden.
kejaksaan agung dan kejaksaan agung yang diangkat dan diberhentikan oleh presiden
Yang menetapkan bahwa.
Ketentuan tersebut berlaku surut terhitung tanggal 17 Agustus 1945.
Kedudukan Kejaksaan Agung semakin kukuh. 1 September 1900.

Mengeluarkan surat yang ditujukan kepada Menteri Penerangan yang mengutarakan dengan jelas keadaan kejaksaan di daerah Republik Indonesia.
Di mana antara lain dikemukakan bahwa.
Pemeliharaan keamanan dan ketertiban.
Termasuk kepolisian preventif, berada di bawah pimpinan dan pengawasan Jaksa Agung.
Sampai dengan tanggal 27 Mei.

Coup d'etat oleh unsur militer dan politik seperti antara lain Mayor Jenderal.
Sudarsono dan Mr. Muhammad Yamin.
Disidangkan oleh Mahkamah Tentara Agung.
Peristiwa ini adalah peristiwa kudeta pertama dalam sejarah Indonesia merdeka.
Mahkamah Tentara Agung diketuai oleh.
Mr. Dr. Kusuma Atmaja dan Jaksa Agung Penuntut Umum adalah Mr. Tirtawinata.
Beliau adalah Jaksa Agung pertama yang tampil langsung di pengadilan sebagai penuntut.
Secara berangsur penambahan jaksa-jaksa dengan tenaga muda lulusan universitas dan sekolah pendidikan jaksa. Tetapi penambahan tenaga jaksa.
Jaksa berjalan dengan lamban karena terbatasnya kemampuan keuangan yang disediakan oleh negara. Sehingga demi memenuhi tenaga jaksa, maka pegawai kejaksaan yang berijazah Osvia dan Mosvia diwajibkan mengikuti kursus istimewa selama 6 bulan. Penambahan tenaga
Berjalanlah terus. Sekali lagi, saudara-saudara, sekali lagi, dan segala tenaga dan segala modal yang terbukti progresif akan kita ajak dan akan kita ikut sertakan dalam pembangunan Indonesia. Tenaga dan modal bukan asing yang sudah menetap di Indonesia dan yang menyetujui lagi pula sanggup membantu terlaksananya program Kabinet Kerja akan mendapat tempat dan kesempatan yang wajar dalam usaha-usaha kita untuk. Perubahan-perubahan yang terjadi pada kejaksaan adalah bagian dari perubahan struktural.
Dalam rangka retooling organisasi aparatur.
Negara menyeluruh yang dilakukan oleh Presiden Soekarno.
Sebagaimana digariskan dalam amanat tersebut.
Sebagaimana yang pertama, di masa jabatan beliau yang kedua ini,
Juga berlangsung sangat singkat, yakni hanya 4 bulan 21 hari saja.
September 1959, Adiaksa tegas yang tak kenal takut.
Terus berjuang menyelamatkan keuangan negara ini.
Kembali diberhentikan dengan hormat.
Desember 1959, Mr. Gunawan dilantik menjadi Jaksa Agung ke-6.
Februari 1960 diadakan lagi perubahan kabinet.
Di bawah menteri yang memimpin suatu bidang, ada beberapa menteri.
menteri yang memimpin suatu bidang
Menteri-menteri yang masuk dalam bidang keamanan nasional adalah.
Kepala Staf Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Laut.
Kepala Staf Angkatan Udara.
Jaksa Agung Mr. Gunawan.
Kepala Kepolisian Negara.
Dari lembaga non-departemen.
Di bawah Departemen Kehakiman.
Menjadi lembaga yang berdiri sendiri.
Dan diperkuat dengan keputusan Presiden nomor 204 tahun 1995.
tanggal lima belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh
Yang berlaku surut terhitung mulai tanggal 22 Juli 1945.
Menteri atau Jaksa Agung, Mr. Gunawan.
Menetapkan tanggal 22 Juli.
Sebagai Hari Kejaksaan.
Berdasarkan surat keputusan.
Yang dikeluarkan pada tanggal 2 Januari.